Ya, kita langsung ke informasi berikutnya. Tadi sudah Capres, Cawapres, juga Pak Wapres juga sudah memberikan hak suaranya.
Ini kita lihat kemudian Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Pada hari Rabu sekitar pukul 08.30 waktu Indonesia Barat memberikan suaranya di TPS 15 di Kelurahan Kraton, Kecamatan Kraton, Kota Yogyakarta.
Sultan yang didampingi Permaisuri Gusti Kanjeng Ratu Hemas dan putra-putrinya.
Sempat menunggu persiapan KPPS setempat sekitar 15 menit sebelum memberikan suara di bilik suara.
Setelah mencoblos, Sri Sultan berpesan agar masyarakat menghormati keputusan hasil pemilu yang menjadi representasi pilihan rakyat, baik kalah maupun menang.
Saya kira yang punya hak kan publik ya, masyarakat. Di samping dirinya sendiri juga punya hak untuk menentukan pilihan.
Kalau menang itu sesuatu yang wajar karena pilihan.
Ya, masih dari Yogyakarta pemirsa, di TPS 123 Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman.
Pendiri Partai Amanat Nasional Amin Rais ini menggunakan hak pilihnya.
Amin Rais datang ke TPS dengan berjalan kaki dari rumahnya yang berjarak sekitar 300 meter dari TPS.
Amin yang menjadi pendukung paslon Presiden 02 yakni Prabowo Sandi akan ia yakin akan memenangi Pilpres dengan keunggulan 57%.
Saya melihat ini pemilu yang mudah-mudahan betul-betul adil ya, adil, transparan.
Dan insya Allah memang kita di antara 57%.
Nanti lihat saja nanti hasilnya ya.